Seorang pengemudi mobil pick-up menangis di hadapan petugas Dishub saat tahu kendaraannya diderek petugas.
Karena parkir di bawah rambu larangan di kawasan Matraman, Jakarta Timur, Kamis pagi.
Pengemudi pick up tersebut terus berupaya memohon kepada petugas agar kendaraannya tak diderek.
Gagal menarik simpati petugas Dishub, pengemudi ini justru berbalik menghalangi petugas.
Dirinya terus menghalangi petugas yang hendak menderek kendaraannya dengan duduk di bagian belakang mobilnya.
Aksi tarik-menarik antara petugas Dishub dengan seorang pengemudi tak dapat dihindarkan.
Pengemudi mobil pickup berdalih tak mengetahui keberadaan kunci kendaraannya sehingga nekat parkir di pinggir jalan raya.
Mobil pun dibawa ke kantor Sudin Perhubungan Jakarta Timur.
Dari pagi. Dari pagi. Saya mana aja lihat jam.
Ini kalau ada mah bang, saya lagi ini.
Kita ke informasi mancanegara, paket diduga berisi bahan peledak dikirim ke sejumlah wilayah di Amerika Serikat.
Selain di kediaman para mantan Presiden Amerika Serikat di New York dan Washington DC.
Benda yang diyakini berisi bahan peledak aktif itu dikirim ke gedung yang juga menjadi kantor biro CNN di New York.
Serta ke kediaman pejabat Amerika Serikat lainnya.
Setelah di kediaman Obama dan Clinton, anggota Kongres Amerika Serikat dari Partai Demokrat.
Maxine Waters juga mendapat dua paket mencurigakan yang ditujukan kepadanya pada Rabu waktu setempat.
Maxine Waters merupakan salah satu pengkritik Presiden Trump terkait kebijakan imigrasi.
Dan kerap menjadi sasaran dalam pidato maupun cuitan Trump.
Menurut sejumlah sumber yang dihimpun CNN,
Salah satu paket ditemukan di sebuah fasilitas penyortiran surat Kongres di luar kota Washington DC.
Dan satu paket lainnya.
Ditemukan di sebuah fasilitas pengiriman surat di sebelah selatan kota Los Angeles.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Khairunisa akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.